Besok sore ya, Papa tunggu ya.
Kita bisa chill di sini, bisa relax, bisa santai-santai dengerin live music.
Ya, itu pun kalau kalian gak sibuk.
Jadi di coffee shop papa mau ada acara ya?
Ada band? Band baru?
Enggak sih, mereka bilang udah sering main kok.
Namanya Unicorn Band. Unicorn Band. Sekarang kita
Ya sayang ya. Rena kan anak pintar katanya. Ya? Iya, Tante. Aku nggak nangis. Aku jadi anak kuat, Tante.
Itu baru Reina.
Yaudah, sekarang kita masuk ke dalam ya.
Tapi janji nggak boleh nangis lagi, oke?
Mau Ncus gendong?
Aku udah pulang.
Makasih ya.
Izinin aku ketemu mama dan papa.
Aku yakin dengan adanya Reina.
Pemulihan sakit hatinya Tante Rosa itu akan lebih cepat.
Reina, kamu benar-benar anak yang baik.
Kamu masih sangat kecil.
Tapi kamu harus menjalani hidup dengan masalah besar seperti ini.
Semoga kamu selalu kuat dan tegar ya, Rena.
Mereka mau bertemu Pak Surya. Mereka di mana? Mereka menunggu di table 5. Oh ya udah, nanti saya ke sana ya. Ya, baik Pak. Kamu pesan dulu deh. Aku tinggal dulu ya. Aku ketemu sama yang mau ngisi.
Perkenalkan Pak, kita dari Unicorn Band.
Saya Daniel sebagai basis.
Saya Joe sebagai gitaris.
Saya empat kali.
Erik, Pak, drama.
Jadi kalian ini yang diminta sama Pak Thomas untuk ngisi live music di sini?
Iya, betul, Pak.
Kalau boleh tanya, pengalaman kalian udah manggung di mana aja?
Udah lumayan banyak sih, Pak.
Kita udah pernah manggung di mall, di kafe, di acara pensi, dan di kampus.
Kita juga sudah sempat ngeluarin satu album.
Dan band kita terbentuk udah lama.
Tapi kita sempat vakum satu tahun, Pak.
Karena kita kehilangan satu personil.
Tapi cuma seminggu sekali.
Kalau kalian memang sudah.
Siap untuk tampil lagi.
Besok saya tunggu jam 6 sore.
Gimana, udah siap?
Alhamdulillah kalau gitu.
Semoga dengan kalian tampil di sini, manggung di sini.
Pengunjung di kafe ini makin banyak.
Iya, kita juga akan memberikan terbaik untuk cafe ini, Pak.
Terima kasih kalau gitu.
Ya kalau gitu kita pamit dulu ya, Pak.
Besok siang kita udah di sini kok.
Ya, saya tunggu kalau gitu ya.
Terima kasih ya, Pak.
Terima kasih, Pak.
Banyak, Mas Surya.
Alhamdulillah, akhirnya Coffee City punya live music.
Aku
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Din, sekarang di cafe Papa ada live musicnya loh, Din.
Kalau kamu sama Al bisa datang besok sore ya, Papa tunggu ya.
Itu pun kalau kalian gak sibuk.
Jadi di coffee shop papa.
Mereka bilang udah sering main kok.
Ya udah, besok kamu sama Al Papa tunggu di sini ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa telepon kenapa, Nin?
Ini papa ngasih tahu kalau besok itu ada acara di coffee shopnya.
Kamu bisa datang?
Udah habis, saya pulang kantor ya.
Ya, kita mau band kita membawa keajaiban untuk kita.
Dan aku bener-bener ngerasain keajaiban itu saat kita memainkan musiknya.
Keajaiban itu benar-benar.
Makan.
Bertemu sama kamu.
Gue bicara apa adanya.
Andin adalah keajaiban dalam hidup gue.
Udahlah, saatnya kita minggir.
Daripada lu semua jadi nyamuk, lu mau jadi nyamuk? Mau?
ini cabut aja dah
Kamu sih gombal.
Teman-teman kamu jadi pada pergi kan?
Kalau mereka pergi kan tinggal kita berdua.
Apa band di cafe papa itu anggota bandnya Roy yang dulu?
Namanya sama banget.
Mungkin aku bisa tanya sama mereka.
Siapa sih kira-kira pemiliknya?